Kebakaran menghanguskan pabrik yang memproduksi tas di Cibolerang, Bandung, Minggu pagi.
Kebakaran diduga akibat hubungan arus pendek listrik.
Pemilik pabrik rugi hingga ratusan juta rupiah.
Kebakaran menjadi pusat perhatian warga yang berbondong-bondong untuk menyaksikan peristiwa ini dari jarak dekat.
Kebakaran melanda pabrik yang memproduksi tas di Cibolerang, Bandung, Minggu pagi.
9 mobil Dinas Pemadam Kebakaran Kota dan Kabupaten Bandung sempat kesulitan untuk memadamkan si jago merah.
Selain karena kencangnya hembusan angin, keberadaan bahan baku tas yang mudah terbakar mempersulit pemadaman api.
Kuat dugaan, api berasal dari hubungan arus pendek listrik di ruang produksi pabrik. Untuk informasi tadi arus pendek, dari arus pendek informasi dari awal kita terima berita kurang lebih antara tadi jam 7.55. Ini sebetulnya pabrik ini pembuatan tas hingga menyebar ke mungkin karena ada.
Segala macam menyebar ke seluruh lantai 1 dan lantai 2, terutama yang di belakang itu di gudang produksi.
Si jago merah baru padam setelah petugas berjibaku selama 1 jam untuk memadamkan api.
Akibat peristiwa ini, pemilik pabrik menderita kerugian material hingga ratusan juta rupiah.
Freddy Bangun, Bandung.